Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan ikut memperingati Hari Kemerdekaan ke-70.
Anies bersama dengan keluarga mengikuti upacara bendera dan lomba 17 Agustus di Waduk Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Kamis pagi, Anies Rashid Baswedan bersama sang istri menghadiri upacara bendera merah putih di Waduk Lebak Bulus yang tidak jauh dari tempat tinggalnya.
Anies datang menggunakan baju lurik khas Jawa lengkap dengan memakai belangkon di kepala.
Usai Anies ikut menjadi peserta upacara, ia langsung bergegas ganti baju untuk mengikuti lomba 17 Agustus dengan warga sekitar.
Setiap kali ada peringatan 17 Agustus, ini adalah perayaan rakyat.
Bukan sekedar upacara oleh negara yang ditonton oleh rakyat, tapi perayaan oleh seluruh rakyat.
Tarik tambang nih, Pak.
Ya, saya mau tarik tambang.
Terus kalau ada lomba pukul bantal saya ikut.
Pokoknya lomba-lomba 17-an itu kan lomba yang seru ya.
Paling favorit tarik tambang.
Anies bersama kedua anak dan menantunya ikut menjadi peserta lomba tarik tambang dan lomba gebuk bantal.
Anies mengatakan kedua lomba yang ia ikuti membutuhkan strategi dan kerja.
Bersama tim untuk memenangkan perlombaan.
Tidak hanya melawan warga sekitar, salah satu rekan media juga menjadi lawan Anies dalam lomba gebuk bantal.
Dalam perlombaan ini, keseruan warga terlihat usai salah satu lawan Anies jatuh tercebur.
Dan semakin seru ketika melihat Anies juga ikut tercebur dalam sesi terakhir perlombaan gebuk bantal melawan warga.
Selalu hadir, nggak semuanya dia mengikuti acara dari upacara sampai tarik tambang.
Biasanya balap karung, cuma saat ini balap karung nggak ada, jadi diganti pukul bantal. Iya, ikut.
Wah, seru. Dia memang juara bertahan, Mbak.
Juara bertahan dan dia selalu menang.
Karena mending anak buahnya juga gede-gede badannya.
Anies mengatakan dalam memperingati Hari Kemerdekaan tahun ini adalah kesempatan bagi warga Indonesia untuk bersiap memilih pemimpin baru yang bisa menuntaskan janji-janji kemerdekaan.
Bella Mulahela, Nedi Pranedia, Jakarta.